Minyak yang dianjurkan untuk hidup yang lebih sehat adalah minyak tak jenuh tunggal ya.
Tadi saya nyobain ini masuk ke sini aja susahnya.
Atau virus yang berada di dalam vaksin sudah dimatikan.